Ya, kembali dalam News Report dan laporan berikut ini.
Khusus bagi Anda pecinta mobil sport dan juga memiliki kantong yang cukup tebal.
Setelah mobil ramah lingkungan perusahaan mobil Volkswagen atau VW.
Meluncurkan mobil Lamborghini di pantas mobil di Jenewa.
Dan rupanya bukan hanya cepat di jalanan.
Lamborghini yang satu ini juga cepat terjual.
Ini adalah Lamborghini Centenario.
Centenario mempunyai kekuatan 770 tenaga kuda dan mesin V12.
Centenario adalah Lamborghini yang terkuat.
Centenario terbuat dari karbon fiber, kecepatan tertinggi 350 km per jam.
Centenario warna kuning hitam ini adalah salah satu dari 40 yang diproduksi.
Maaf, peminat Lamborghini Centenario sudah terjual habis.
Sebelum Centenario diproduksi.
Orang kaya di dunia sudah membelinya.
Dengan harga 2 juta US dollar atau setara dengan 26 miliar rupiah per mobil.
Selain kecepatan tinggi, pemilik Centenario mendapatkan sedikit sejarah dari Lamborghini.
Centenario diproduksi dalam rangka ulang tahun ke-100.
Dari pendiri Lamborghini, Ferruccio Lamborghini yang wafat tahun 1999.
Selamat ulang tahun, Ferruccio.
Semoga Anda menyukai hadiah Anda.
Jadi jangan lupa langganan Transvision.
Saya Desi Anwar.